Calon presiden dari Partai Gerindra Prabowo Subianto menghadiri acara Ijtima Ulama.
Dan juga tokoh nasional di hotel kawasan Jakarta Barat Jumat malam.
Sejumlah ketua umum partai politik pendukungnya hingga gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta turut hadir.
Dengan dikawal ketat, Ketua Umum Partai Gerindra yang sekaligus calon presiden Prabowo Subianto.
Datang ke Hotel Menara di kawasan Jakarta Barat Jumat malam.
Kedatangan Prabowo untuk memenuhi undangan dari acara Ijtima Ulama.
Yang digelar oleh Gerakan Nasional Pengawal Fatwa atau GNPF Ulama.
Prabowo pun diagendakan memberikan pidato sambutan.
Hadir dalam kegiatan ini mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan,
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Serta sejumlah ketua umum partai politik seperti Yusril Ihza Mahendra dari PBB dan Zulkifli Hasan dari PAN.
Saat ditanya awak media,
Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra mengungkapkan.
Bahwa kedatangannya hanya sekedar sebagai undangan.
Dan belum mengetahui agenda acara yang dihadirinya tersebut.
Namun menurut Yusril, jika nanti terbentuk koalisi dalam pemilihan Capres dan Cawapres 2019.
Yang akan diusung dari pertemuan tersebut.
Ia berharap kekalahan di tahun 2009 dan 2014 lalu tidak terjadi lagi.
kami tidak ingin terulang seperti kasus tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan atau juga pada tahun dua ribu empat belas lalu
Tidak ingin terulang seperti kasus tahun 1999 atau juga pada tahun 2014 yang lalu. Dan tiba-tiba ya kami.
Sudah masuk dalam koalisi. Sekarang.